Sejumlah perusahaan tercatat sebagai korporasi yang memberikan perlakuan terbaik pada karyawan.
Terbukti, perlakuan tersebut memberi dampak positif, mendorong motivasi dan produktivitas kerja karyawan bagi perusahaan.
Forbes mensurvei pegawai di 58 negara di dunia, meminta mereka menilai perusahaan tempat mereka bekerja.
Dan juga kecenderungan mereka merekomendasikan perusahaan tersebut kepada teman atau keluarga.
Dan koresponden yang juga disurvei diminta untuk memberikan rekomendasi perusahaan lain yang mereka kagumi.
Hasilnya perusahaan raksasa tercatat sebagai yang terbaik dan tidak ketinggalan juga perusahaan asal Indonesia.
Perusahaan tempat Anda bekerjakah?
Salah satunya, perusahaan sayang, karyawan senang.
Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Kita selalu berpikir bahwa sebuah perusahaan melulu adalah hasil kinerja ya.
Kemudian laba begitu. Ada sebuah aset sesungguhnya yang mungkin untuk beberapa perusahaan sering tersingkirkan, yaitu karyawan.
Tahukah Anda bahwa karyawan merupakan aset perusahaan?
Apalagi karyawan dengan skill spesifik.
Tidak bisa didisbikan bahwa mereka merupakan salah satu bagian terbaik.
Dan apabila mereka termotivasi, besar kecenderungannya mendorong produktivitas.
Dan menopang kinerja perusahaan.
Forbes merilis ada 3 korporasi terbaik dengan manajemen kepada karyawan yang terbaik.
Kemudian kita bertanya, apa sesungguhnya barometer yang disebut manajemen kepada karyawan yang terbaik di seluruh dunia?
Bahwa kita tahu ada regulasi regulasi tertentu, hak cuti, gaji ada 14 kali, ada 13 kali.
Tapi perusahaan-perusahaan ini tercatat istimewa.
Mengapa? Karena ternyata selain gaji.
Anda, selain gaji yang kita semua karyawan pasti terima.
Kalau di Indonesia setiap tahun tanggal 28 ya, langsung sumringah semuanya.
Walaupun ada juga yang bilang cuma mampir aja kemudian keluar lagi.
Tapi selain salary, mereka menyediakan misalnya makanan mewah untuk karyawan.
Makanan mewah itu seperti apa?
Kalau Anda mungkin bisa browsing di Mbah Google atau Anda pernah berkunjung ke perusahaan besar tertentu.
Mereka menyediakan sebuah pantry yang istimewa.
Di sana ada kulkas, ada salad, ada buah-buahan, dan ada prasmanan.
Bebas makan seperti apa.
Sehat pula ya.
Dan bahkan tidak sedikit menyediakan makanan mewah untuk karyawannya.
Ini secara psikologis sangat mempengaruhi.
Karena kalau kita makanannya udah mewah kemudian gratisan.
Kan alokasi uang ataupun gaji itu bisa dialokasikan ke yang lain.
Dan itu menghasilkan sebuah efek psikologis yang sangat baik gitu ya.
Membuat karyawan nyaman.
Bekerja karena mereka hitung hitungnya gini.
Berarti salary saya penuh dong karena saya di kantor ataupun dibawakan, disediakan makanan gitu.
Apalagi makanannya mewah ya.
Lalu tidak hanya itu ya.
Kita lihat mereka juga memberikan sebuah hal yang menarik, yaitu menyediakan tempat istirahat yang nyaman.
Tempat istirahat yang nyaman indikatornya apa?
Itu mereka menyediakan ada seluncuran, sliding gitu ya.
Menetapkan instrumen instrumen itu.
Jadi ketika stres kadang kita punya childish, sisi-sisi childish kita untuk menikmatinya.
Kemudian ada yang ada ayunan, kemudian ada juga yang menyediakan instrumen musik gitu ya.
Refreshing, kemudian passionate karyawan itu tidak melulu ternyata pada pekerjaan secara profesional.
Ada side bars dalam diri mereka yang perlu juga di-treat.
Dan ketika ini mendapatkan kepuasan.
Biasanya.
Memberikan efek positif.
Selain itu, mereka ada juga yang memberikan sangu saat cuti.
Jadi paid leave ya jadinya.
Jadi kalau misalnya Anda cuti melahirkan, itu ada bayarannya gitu.
Anda cuti liburan ada uangnya, kan enak ya.
Itu bisa mendorong juga leisure economy tampaknya dan bisa dipertimbangkan bagi perusahaan.
Karena tiga perusahaan ini terbukti sukses.
Kita lihat siapa saja. Yang pertama adalah Microsoft.
Perusahaan ini berada pada posisi pertama sebagai korporasi.
Dengan manajemen pada karyawan yang terbaik.
Anda lihat mereka punya office.
Kalau Anda pada satu saat mendirikan sebuah perusahaan.
Ini bisa menjadi inspirasi.
Paling tidak kita adaptasi gitu ya.
Bagaimana membuat karyawan nyaman.
Apalagi ini menarik ya.
Bagi industri yang sedang berkembang sering ya karyawannya suka loncat ke perusahaan lain.
Di hijack, dibajak gitu.
Ini bisa menjadi salah satu instrumen mungkin strategi yang Anda gunakan, buatlah mereka nyaman.
Ketika dia nyaman.
Walaupun angka ya secara realistis biasanya menjadi pengaruh.
Tapi ketika mereka merasa kok kantornya gitu banget gitu ya.
Mereka akan stay di perusahaan Anda.
Jadi hal-hal kayak gitu bisa menjadi inspirasi.
Lalu Alphabet berada pada posisi kedua.
Dan kita lihat pada posisi ketiga dari Asia.
Yaitu Japan Exchange Group.
Jadi perusahaan teknologi, kalau ini perusahaan pengelolaan finansial.
Menjadi tiga perusahaan dengan treatment terbaik bagi karyawan di seluruh dunia.
Barometernya tadi yang beberapa hal yang saya sebutkan.
Dan ini bisa menjadi inspirasi Anda.
Apakah mereka bertiga adalah melulu perusahaan yang terbaik?
Ternyata Indonesia punya beberapa dan masuk terbaik di Asia Tenggara.
Kita lihat bersama.
Kita lihat di Asia Tenggara.
Kita lihat bagaimana perusahaan-perusahaan ini masuk ya.
Korporasi dengan manajemen terbaik di dunia dari Indonesia yang pertama sektor perbankan adalah Bank BCA.
Anda bekerja di perusahaan BCA.
Anda merasa Anda nyaman?
anda merasa anda betul
Anda merasa Anda betah di sana?
Kalau jawabannya ya, maka ini membuktikan survei yang dilakukan oleh Forbes.
Secara dunia ataupun global, BCA berada pada posisi ke-40 sebagai perusahaan yang paling pintar melakukan perlakuan yang baik bagi karyawannya ya.
BCA pada posisi ke-40 ya.
Lalu kita lihat pada posisi.
Jadi ini yang pertama adalah tertinggi di Indonesia, ke-40 adalah di dunia ya.
Posisi kedua adalah Telkom Indonesia.
Telkom Indonesia paling cerdas kedua di Indonesia mentreat para karyawannya sehingga menjadi yang terbaik.
Secara global dia berada pada posisi ke-45.
BCA dan Telkom Indonesia 1 dan 2 perusahaan terbaik di Indonesia secara manajemen pegawai.
Lalu siapa yang berada pada posisi selanjutnya?
Pada posisi ketiga, perusahaan bergerak di sektor tembakau adalah Gudang Garam.
Di Indonesia posisi ketiga.

Lalu yang keempat lagi ke sektor perbankan kita yaitu Bank Mandiri.
Ini adalah BUMN perbankan yang masuk sebagai keempat di Indonesia dan secara global berada pada posisi ke-8.
Anda bekerja di dua perusahaan ini.
Apakah Anda merasa nyaman atau ada yang perlu ditingkatkan?
Dalam survei Forbes selanjutnya, jawablah sebagaimana realisasi dalam pekerjaan Anda sehari-hari.
Bank Mandiri posisi keempat, Gudang Garam pada posisi ketiga.
Dan saya ingin sedikit menyinggung ya.
Ketika kita misalnya bergeser ke Microsoft misalnya, kita lihat seperti apa kinerjanya.
Atau misalnya Alphabet ya.
Alphabet itu mendapatkan market cap yang sangat besar, yaitu nilainya 579,5 billion ataupun miliar dolar Amerika.
Saya ingin sedikit memberikan bridging bahwa angka ini dan profit mereka itu naik ya.
Kita lihat mencapai sekitar lebih.

Dan ini menjadi sebuah bridging bahwa selalu ada korelasi yang sangat dekat antara produktivitas kenyamanan karyawan dengan produktivitas karyawan.
Kemudian berujung pada produktivitas perusahaan.
Jadi ada baiknya anggaplah manusia ataupun juga karyawan Anda saat ini merupakan bagian dari aset yang juga diperhitungkan.
Mungkin tidak secara tersurat di laporan keuangan Anda, tapi percayalah, human capital menjadi salah satu hal paling penting, apalagi di tengah perkembangan teknologi yang semakin kencang.
Baik-baiklah menjaga karyawan Anda.